Para pemimpin ASEAN Selasa siang berkumpul membahas sejumlah isu penting.
Salah satu isu yang dibahas adalah krisis politik Myanmar.
Yang berkepanjangan tanpa tanda-tanda akan berakhir dalam waktu dekat.
Dalam sesi retret KTT ASEAN ke-43.
Para pemimpin negara ASEAN berkumpul untuk membahas implementasi 5 poin konsensus.
Serta implementasi Outlook ASEAN pada kawasan Indo-Pasifik. Dan celah yang lain, kecuali dengan
Presiden Joko Widodo mengingatkan bahwa 5 poin konsensus adalah upaya kolektif ASEAN.
Sebagai sebuah keluarga yang telah disepakati para pemimpin ASEAN di Jakarta pada 24 April 2022.
Indonesia sudah melakukan 145 pendekatan dengan 70 pemangku kepentingan selama 9 bulan terakhir.
Jokowi menambahkan Indonesia melihat sudah ada kepercayaan satu sama lain.
Kecuali dengan junta militer.
Kini saatnya mendukung.
Dialog nasional inklusif di Myanmar untuk menyelesaikan krisis politik Myanmar.
Demi kepentingan keluarga ASEAN, kita harus berani mengevaluasi diri.
Membahas permasalahan secara terbuka dan mencari solusi bersama.
Kita butuh upaya yang lebih taktis dan extraordinary untuk mengimplementasikan five point consensus.
Untuk mengurangi dampak krisis politik.
Myanmar terhadap rakyatnya, bantuan kemanusiaan dari negara ASEAN terus disalurkan.
Myanmar tidak diundang untuk menghadiri KTT ASEAN ke-47.
Sebagai buntut pelanggaran konsensus yang dilakukan oleh junta militer.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.